Kok dia aneh banget sih? Kenapa harus kamu yang bawa?

Kamu masih mencintai Mano, Res.
Sampai-sampai kamu lupa akan harga diri kamu sebagai laki-laki.
Berarti saya akan menikmati melihat kamu menderita.
kok kerja sambil ngelamun
Jangan tegang gitu dong.
Mudah-mudahan mereka memang sudah baikan.
Bapak manggil saya.
Ini kebetulan lagi sibuk banget saya.
Oh bisa, Pak. Ada yang bisa saya bantu, Pak?
Tolong anterin mawar yang cantik ini.
ya makasih pak
ya makasih pak
ya makasih pak
ya makasih pak
ya makasih pak
Gimana?
Ini map laporan keuangan yang Anda minta.
Dan sepertinya saya harus mengingatkan Anda bahwa ini kantor, bukan pesta.
Jadi busana dan perhiasan super mewah kayaknya nggak pantas.
Tapi saya melakukan ini demi suami saya.
Sekarang, sebagai istri, sudah menjadi kewajiban saya untuk menyenangkan suami.
Jadi, kalau Mas Reko suruh kamu datang ke kantor telanjang, kamu mau aja?
Mbak mau nggak?
Tapi saya yakin Mas Riko nggak akan pernah suruh istrinya ke kantor telanjang.
Well, kayaknya saya kenal dia udah lebih lama daripada kamu.
Ya, mungkin Mbak kenal dia lebih lama.
Tapi saya sebagai istrinya Mas Riko masih punya waktu seumur hidup saya untuk mengenal dia.
Kebetulan nanti malam saya mau dinner sama dia.
Dan oh ya,
Jangan lupa kasih tahu dia untuk dandan yang cantik.
Baik, Pak. Bisa.
Masuk.
Berapa kali sih aku harus bilang ke kamu, Ras, aku tuh punya suami.
Mendingan kamu bawa balik deh.
Bunga ini bukan dari aku.
Mas Riko. Kok dia aneh banget sih?
Kenapa harus kamu yang bawa ke sini?
Kan dia bisa bawa sendiri.
Atasan seperti Riko.
Akan selalu mencari celah untuk bisa memanfaatkan anak buahnya.
Tadi aku salah paham.
Lagi pula aku di kantor.
Cuma sebagai babu.
Maaf, aku harus kembali ke meja aku.
Masih banyak kerjaan.
Ada satu hal yang aku mau bilang sama kamu.
Cantik sekali pakai gaun itu, Ma.
Aku tahu kamu milik.
tenteng quantif itu

minta lagi pelihara rapat